Kampanye new normal yang digaungkan pemerintah akan mengatur kegiatan masyarakat yang akan dibuka lagi.
Mulai dari perekonomian hingga pendidikan.
Namun kecemasan pun mulai dirasakan masyarakat, khususnya para orang tua.
Jika kegiatan belajar mengajar di sekolah dibuka kembali pada tahun ajaran baru pada 13 Juli.
2020. Menurut saya, sebelum kegiatan belajar mengajar di sekolah dimulai kembali,
Pemerintah harus mempertimbangkan banyak faktor.
Terutama apakah sekolah memiliki fasilitas dan infrastruktur yang dibutuhkan.
Untuk melakukan prosedur pencegahan penyebaran COVID-19.
Misalnya batas jumlah murid di dalam kelas, fasilitas untuk menjaga kebersihan, dan lain-lain.
Saya tidak setuju pemerintah membuka sekolah kembali.
Karena masih ada 50 negara yang masih menutup sekolahnya.
Salah satu penyumbang terbesar adalah pelajar sampai mahasiswa.
Nggak setuju.
Karena anak-anak belum bisa menjaga kebersihan.
Belum bisa mencuci tangan dengan benar.
Belum bisa pakai masker lama-lama.
Sangat tidak setuju mengingat angka infeksi COVID-19 yang masih tinggi dan terus melonjak di Indonesia.
Selain itu juga sangat sulit untuk menerapkan social distancing terhadap anak-anak TK dan SD.
Ada baiknya pemerintah mendiskusikan hal ini dengan ahli kesehatan seperti Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Sebelum mengeluarkan kebijaksanaan pembukaan sekolah.
Setidaknya ada dua petisi yang muncul di media sosial.
Yang meminta pemerintah menunda pembukaan sekolah di tengah pandemi COVID-19.
Melalui laman change.org, petisi yang ditujukan untuk Presiden Joko Widodo ini.
Menuliskan sejumlah fakta yang terjadi di negara lain saat sekolah dibuka kembali.
Akibatnya puluhan siswa TK dan SD terpapar COVID-19.
Petisi lainnya menunjukkan foto kelas di Korea Selatan.
Di mana anak-anak lengkap menggunakan penutup wajah dan duduk menjaga jarak.
Kedua petisi ini sudah mendapat dukungan puluhan ribu tanda tangan.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia pun berencana mengadakan survei untuk orang tua.
Guru, dan anak sebagai responden untuk mengetahui pandangan mereka soal rencana pembukaan kembali sekolah.
Survei akan dilakukan pada akhir Mei hingga awal Juni 2020.
Namun baru-baru ini survei uji coba telah dilakukan oleh Komisioner KPAI bidang pendidikan.
Retno Listyarti melalui akun Facebooknya.
Setelah 6 jam diunggah, kuesioner ini mendapat tanggapan dari 87 netizen.
Persen responden menyatakan tidak setuju sekolah dibuka pada Juli 2020.
Dengan alasan keselamatan anak-anak dan para guru.
Adapun 20% responden menyatakan setuju dengan alasan sudah jenuh belajar dari rumah.
Dan keterbatasan peralatan termasuk kuota internet.